Tak ada hati orang tua yang tak patah ketika mengetahui nyawa buah hatinya melayang.
Sabtu sore, seorang balita berinisial FFP terjatuh dari lantai 11 Rusun Pinus Elok Tower C, Cakung, Jakarta Timur.
Menurut Kepala Unit Pengelola Rusunawa 7 Jakarta, sebelumnya korban dan kakaknya diketahui tengah bermain handphone di ruang keluarga.
Namun tiba-tiba anak laki-laki berusia 4 tahun 9 bulan itu merebut ponsel dari kakaknya, lalu masuk ke dalam kamar dan mengunci pintu.
Namun kunci kamar rusak dan diduga anak panik sehingga berusaha keluar dari jendela.
Dengan memanjat menggunakan bantal dengan ketinggian jendela setinggi 1,5 meter.
Anggota kami di lapangan namanya Akbar.
Beliau sebagai anggota security kebetulan sedang bertugas.
Tiba-tiba mendengar suara gedebuk di sekiranya sampah.
Setelah beliau cek ke TKP, tiba-tiba anak diduga jatuh dari atas. Gitu.
Pasca kejadian, hanya mereka yang berkepentingan atau memiliki unit di Rusunawa lah yang bisa masuk ke dalam area Rusunawa.
Namun dari sini saya bisa melihat dan juga menggambarkan.
Bahwasannya kalau dari segi konstruksi bangunan sebenarnya Rusunawa ini sudah cukup aman.
Bisa dilihat dari area tangga darurat maupun balkon-balkon yang ada di setiap lantai ini.
Sudah ditambah atau juga difasilitasi dengan adanya tralis pengaman.
Namun yang di sini perlu menjadi perhatian adalah nampaknya tidak ada pengamanan yang cukup baik di area jendela.
Nah, inilah yang menjadi titik lengah dan juga TKP, FFP.
Jatuh dari lantai 11 Rusunawa ini.
Kasus ini kemudian ditangani oleh Polsek Cakung yang langsung melakukan olah tempat kejadian perkara pada Sabtu sore.
Diketahui korban jatuh di area halaman Rusunawa alami luka parah di bagian kepala dan tewas di tempat.
Dia keluar dari jendela, manjat, dan saya nggak tahu nih, belum tahu apa dia melompat.
Atau memang dia sekedar main di jendela akhirnya jatuh ke bawah dari lantai 11.
Sampai hari ini, keluarga korban masih syok dan dirundung duka, sehingga urung memberikan pernyataan.
Kendati demikian, berdasarkan keterangan dari ketua RW setempat, korban telah dikebumikan di TPU Semper, Jakarta Utara.
Dan keluarga enggan memperpanjang musibah ini.
Karena musibah itu ya beliau tidak menuntut ke mana-mana.
Artinya tidak ada kelanjutan hukum ya Pak ya, untuk dari pihak keluarga sendiri ya Pak?
Tidak ada menurut.
Dalam menentukan tempat tinggal, kenyamanan dan keamanan adalah nomor satu.
Tentu bukan hanya ketika pembuatan dan konstruksi bangunan saja, namun juga ketika bangunan tersebut sudah terisi.
Pengelola dan penghuni wajib memastikan bahwa segala sesuatunya aman dan layak untuk ditempati.
Menanggapi kejadian ini, Koordinator Kesehatan dan Keamanan Lingkungan menjelaskan.
Selain pengawasan penghuni yang masih sangat minim.
Tim K3 pengelola gedung juga perlu melakukan investigasi dan evaluasi.
Agar kejadian serupa tidak terulang kembali.
Jadi the whole process dari awal sampai kita berjalan, sampai unitnya itu masih ada.
Itu harus melibatkan aspek-aspek K3.
Jadi nggak boleh lepas dari aspek K3, dan kita juga harus melakukan yang namanya audit berkala.
Itu bisa secara 1 tahun sekali atau 6 bulan sekali sesuai dengan kebutuhan dari perusahaannya masing-masing.
Keputusan tinggal di bangunan yang tinggi.
Tentunya perlu diimbangi dengan kesadaran bahwa hal tersebut memiliki resiko yang tinggi pula.
Identifikasi terhadap bahaya yang mengintai tentu perlu dilakukan.
Guna meminimalkan hal-hal yang tidak diinginkan.
Kepergian FFP menjadi pengingat.
Bahwa pengawasan orang tua dan orang dewasalah yang menjadi kunci.
Agar dapat meningkatkan keamanan utamanya di lingkup tempat tinggal.
Clarissa Aradia, Maria Oktober, Jakarta.